Isak tangis histeris keluarga Yukber Lolaroh, 51 tahun, warga Madidir Unet Kota Bitung pecah saat jenazah diusung keluar dari kamar mayat ke ambulans yang sudah menunggu.
Sebelumnya sempat terjadi keributan ketika keluarga korban berusaha mengambil jenazah tersebut.
Kemarahan keluarga korban dilampiaskan di depan pintu masuk rumah sakit.
Keluarga korban berteriak-teriak meminta supaya jenazah diizinkan dibawa pulang keluarga untuk disemayamkan di rumah duka.
Namun tidak diizinkan oleh Satgas COVID-19 Kota Bitung.
Aparat gabungan pun sempat menghadang keluarga korban yang bermaksud mengambil paksa jenazah.
Dari rumah sakit bilang seperti toh untuk apa COVID.
Keluarga cuma mau minta ini bapak ini bawa ke rumah.
Walaupun dalam keadaan so terbungkus toh.
Dari pihak keluarga berkeberatan untuk dimakamkan secara protap COVID.
Makanya kami tadi sementara melaksanakan negosiasi, baik dari pemerintah, Satgas, aparat kepolisian juga.
Agar supaya tetap dimakamkan dengan protokol COVID.
Pihak Satgas COVID-19 kemudian bernegosiasi dengan keluarga korban dan akhirnya jenazah bisa dikuburkan hari ini sesuai protokol COVID-19.
Yang pasti dari Rumah Sakit Budi Mulia sudah melakukan pelayanan yang terbaik di sini.
Ya, tentunya masih sesuai protokol, sesuai dengan aturan.
Statement selanjutnya sama-sama dengan Satgas COVID Bitung.
Yukber Lolaroh, 51 tahun, warga Madidir Unet Bitung memang menderita diabetes sebagai komorbid dan dinyatakan meninggal karena COVID-19.
Namun keluarga menolak pasien menderita COVID-19.
Royke Rarumangkai, Bitung.